Ya, tepat di hari ulang tahun TNI ke-76 Selasa ini, sejumlah harapan disematkan kepada TNI dalam menghadapi dinamika pertahanan negara yang kian kompleks.
Di usia yang baru, sejumlah persoalan juga masih menjadi catatan, tidak hanya soal modernisasi alutsista, namun juga isu ketegangan di kawasan Indo-Pasifik antara Tiongkok dan negara yang tergabung dalam AUKUS yang dinilai harus dicermati oleh TNI.
Apa saja tantangan TNI ke depan di usia yang baru? Apakah perlu ada reorientasi pertahanan pasca AUKUS?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Bang Andi Wijayanto, analis politik kaman dari Lab 45, penasihat senior KSP. Selamat malam Bang Andi, apa kabar?
Dan ada Pak Syaifullah Tamliha, anggota Komisi 1 DPR RI. Pak Syaifullah, selamat malam, apa kabar?
Bapak-bapak, saya yakin tentu Anda berdua ikut menyimak tadi bagaimana perayaan HUT TNI ke-76 dan juga mengikuti isu demi isu yang berkaitan dengan pertahanan dan juga militer dan juga yang berkaitan dengan TNI.
Saya ke Pak Andi Wijayanto dulu. Perspektif Anda Pak Andi, dari kacamata Anda, dari sekian banyak tentu catatan dan juga tantangan bagi TNI ke depan di usia yang baru.
Menurut Anda apa yang kemudian saat ini harus menjadi fokus utama dari TNI sebagai sebuah tantangan ke depan?
Kalau menilik tadi apa yang diamanatkan Presiden 5 Oktober 2021, terminologi kuncinya adalah transformasi pertahanan.
Kalau satu negara menggunakan kata transformasi, biasanya pilihan normalnya itu kata modernisasi.
Begitu dipakai kata transformasi itu sudah memiliki konsekuensi dilakukan perencanaan.
Apalagi kemudian Presiden memerintahkan, kembali memerintahkan dicoba untuk menggeser belanja menjadi investasi pertahanan.
Presiden memerintahkan untuk adopsi teknologi militer terkini.
Lalu kemudian juga tentang kemandirian industri pertahanan yang harus terintegrasi dengan konsorsium industri pertahanan global.
Jadi sebetulnya sudah ada arahan-arahan Presiden sehingga nanti TNI bisa menjelma menjadi kekuatan pertahanan Indonesia.
Untuk mengatasi ancaman-ancaman kompleks yang ada di sekeliling kita.
Transformasi pertahanan ini menurut Anda harus dilakukan seperti apa?
Mencontoh negara-negara lainnya yang melakukan transformasi pertahanan, ya terutama misalnya dulu.
Jepang di masa restorasi Meiji itu 1870 sampai 1945.
Sekarang China melakukannya dari tahun 1979, perencanaannya disebut sebagai perencanaan Liu Huaqing sebagai inisiatornya.
Itu Kepala Staf Angkatan Laut saat itu.
Itu perencanaan dari 1980 sampai tahun 2050, 70 tahun.
Indonesia sekarang memiliki perencanaan strategis kekuatan pokok minimum 2024 dari tahun 2006 sampai 2024.
Jadi kalau kira-kira memakai konsisten terminologi transformasi pertahanan,
Kita harus menyiapkan perencanaan jangka panjang ya minimal 30 tahun ke depan, kalau bisa 50 tahun ke depan.
Baik, saya ke Pak Syaifullah.
Kalau dari Anda bagaimana Pak Syaifullah, catatan Anda untuk TNI di hari ulang tahun ke-76 ini?
Kalau tadi Presiden menekankan pentingnya modernisasi pertahanan, kebijakan belanja pertahanan menjadi investasi.
Intinya soal transformasi pertahanan.
Menurut Anda bagaimana?
Ya, memang mulai tahun ini.
Menteri Pertahanan untuk pertama kali dalam sejarah Indonesia.
Tidak mengajukan tambahan anggaran tahun anggaran 2018.
Menteri Pertahanan yang juga.
Mengkoordinir semua anggaran TNI.
Dari pagu indikatif.
Sehingga kita bisa melakukan konsentrasi fokus demi COVID-19.
Nah, apa yang disampaikan oleh Pak Presiden tadi.
Kita cermati dengan.
Cara yang lebih menghemat.
Ini kita selalu membelinya.
Dengan pengertian kita kerjasama dengan luar negeri.
Kemudian pembuatannya juga.
Sehingga tidak terulang kasus-kasus kerjasama kita dengan.
untuk pengadaan kepala sejarah dan
Selatan.
Untuk pengadaan kapal selam.
Yang mandek di tengah jalan.
Oleh karena itu.
Dan utama dari prestasi pertahanan.
Bagaimana membangun pertahanan.
Dengan mengundang para investor.
Untuk melakukan investasinya di Indonesia.
Dan itu juga termasuk dalam.
Dari negara-negara lain ke Indonesia.
Baik, Pak Saifullah.
Menarik tadi apa yang Anda sampaikan.
Dan juga tadi Bang Andi sampaikan.
Ada satu hal lagi yang kemudian juga menjadi sorotan.
Ini dianggap atau dinilai sebagian pihak.
Tidak mencapai target sejak tahun 2007 dicanangkan.
Dan lebih baik kemudian ini.
Diganti saja kebijakan.
Apakah Anda punya pandangan yang sama soal ini?
Terkait dengan IMF.
Tapi nanti kita bahas di segmen berikutnya.
Kita harus break, kami akan segera kembali.
Baik, tadi kita sudah membahas soal.
Yang juga menjadi catatan dari Presiden Joko Widodo.
Dalam pidato di HUT TNI.
Pak Syaifullah, ada juga soal.
Kebijakan IMF ya.
Yang juga disoroti.
Menurut Anda apakah memang ini perlu diubah?
TNI perlu memiliki konsep pembangunan pertahanan yang baru?
Presiden Jokowi kan.
Waktu kampanye Pilpres tahun 2014.
Menjanjikan anggaran TNI itu satu.
Jadi kalau PDB kita 13.000 triliun,
Berarti sekitar 300 triliun.
Dalam setiap tahun.
Tapi nyatanya kan cuma 130-an triliun.
Jangan lantas nilai bahwa presiden berbohong.
Yang dimaksud presiden kan bersyarat.
Maka belanja TNI.
Sampai saat ini.
Anggaran TNI itu konstan.
Tapi PDB itu kan.
Otomatis anggaran TNI juga.
Setiap tahun semakin naik.
Oleh karena itu penghematan devisa.
Dalam bentuk investasi pertahanan.
Itu merupakan solusi yang baik.
Apa yang disampaikan oleh Presiden pada hari.
Ulang tahun TNI kemarin.
Pak Andi, kalau dari Anda bagaimana?
Tanggapan dari Anda.
Konsep pembangunan pertahanan TNI?
Itu yang tampaknya sedang dikejar oleh Pak Prabowo ya.
Prabowo itu punya dua PR besar.
Dilihat dari Renstra.
Yang pertama, menyelesaikan.
Tadi KPM 2024 tahap ketiga.
Yang memang harus diakui.
KPM 2024 tahap kedua itu.
Jadi Pak Prabowo pada dasarnya.
Harus menggabungkan tahap 2 dan tahap 3.
Yang seharusnya 10 tahun.
Menjadi cuma 5 tahun.
Pada saat yang bersamaan.
Pak Prabowo juga harus menyusun.
Itu yang kemudian diusulkan oleh Pak Prabowo.
Untuk menyelesaikan KPM 2000.
Lalu tambahannya diharapkan.
Untuk meneruskan KPM 2000.
Tapi setahu saya.
Saat ini yang sudah pasti ada tersedia.
Yaitu 20 billion untuk menyelesaikan KPM 2020.
Mungkin untuk kelanjutannya.
Belum sepenuhnya.
Mencapai angka yang diinginkan oleh Pak Prabowo 70.
Baik, tadi kita sudah banyak membahas.
Soal modernisasi pertahanan.
Kemudian juga soal anggaran.
Memang menjadi isu juga.
Dalam setiap kita membahas soal alutsista.
Dan juga pertahanan Indonesia.
Ada isu-isu juga yang kemudian menarik.
Untuk kita cermati.
Yang ini dinilai harus juga diperhatikan.
Dicermati oleh TNI.
Isu yang strategis.
Terutama ketika mulai ada ketegangan.
Di kawasan Indo-Pasifik.
Pak Andi Wijayanto.
Menurut Anda bagaimana kemudian TNI harus mencermati
Ketegangan yang terjadi.
Yang diapit kemudian kita.
Oleh dua kekuatan.
Antara AUKUS dan juga China.
Ya, untuk mengimbangi pertarungan negara-negara besar itu,
Memang waktu kita makin mepet ya.
Jadi dengan adanya AUKUS.
Nanti Australia menggelar kapal selam bertenaga nuklir.
Itu sebetulnya kita punya waktu.
Jeda untuk mengejar kira-kira sampai 2045.
Armada kapal selam tenaga nuklirnya Australia.
Baru-baru siap di tahun-tahun itu.
Selamnya di tahun 2020.
Karena semuanya sudah obsolete.
Di Australia sendiri harus ngebut 2025 sampai 2045.
Tapi kalau memperhatikan Cina,
Ketertinggalan kita sungguh luar biasa.
Dibandingkan dengan China.
Ya, untuk mengamankan Laut Natuna Utara saja.
Yang China sudah sejak tahun 2008.
Mampu menggelar kelas destroyer mondar mandir di sana.
Sementara kita hanya bisa mengandalkan satu korvet Sigma.
Itu pun harus muter-muter antara Laut Sulawesi dengan Laut Natuna Utara.
Jadi ketertinggalan kita sangat luar biasa.
Dan untuk itu makanya.
Ini bukan sesuatu yang bisa diselesaikan jangka pendek.
Ini bahkan bukan sesuatu yang bisa diselesaikan di satu masa jabatan kepresidenan.
Ini membutuhkan yang tadi pagi Pak Jokowi katakan.
Transformasi pertahanan strategis jangka panjang.
Jadi kalau Pak Syaifullah melihatnya seperti apa?
Ketika ada isu yang kemudian dinilai perlu diperhatikan.
Perlu dicermati oleh TNI.
Berkaitan dengan ketegangan yang terjadi di Indo Pasifik ini.
Kan negara kepulauan ya.
Juga memiliki pertahanan yang baik.
Walaupun kita mengakui bahwa.
Alutsista yang dimiliki oleh China maupun Australia.
Kita tidak khawatir kemungkinan terjadi perang konvensional.
Atau disebut dengan perang dunia.
Nah, yang sekarang ini.
Tentara Nasional Indonesia.
Baik Angkatan Darat, Angkatan Laut, Udara.
Terhadap negara negara asing.
Yang memiliki kekuatan seperti yang kerjasama antara Amerika, Inggris, dan Australia.
Yang untuk membuat.
Kapal selam bertenaga nuklir.
Kita juga harus observasi bahwa rata-rata.
Indonesia yang ada di.
Dibandingkan dengan kapal-kapal selam.
Yang bertenaga nuklir yang memerlukan ribuan meter.
Oleh karena itu.
Yang paling penting bagi kita sekarang adalah.
Bangun pertahanan negara.
Laut Cina Selatan dengan.
Dan kita harapkan.
Kita menyampaikan ke Komisi 1.
Akan dihadapi oleh bangsa.
Negara kita yang akan datang.
Kita sebagai negara yang non blok tentu juga.
Siap untuk menghadapi.
Yang terjadi antara Australia dengan China.
Masuk jika di antara kedua.
Wilayah Kesatuan Republik Indonesia.
Adakah isu lain tadi Anda menyebut?
Isu Papua juga menjadi penting.
Mengapa kemudian ini juga harus diperhatikan?
Papua itu kan sebagai
Wilayah yang memiliki sumber daya alam.
Dia diperebutkan oleh.
Dalam tanda petik.
Dilirik oleh banyak negara.
Nah, kita sekarang mencermati bahwa Australia.
Sedang membangun kota baru.
Dekat Papua Nugini.
Kita mencurigai bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Australia itu.
Adalah bentuk pengalihan isu.
Sebenarnya bahwa mereka membangun.
Pangkalan militer di dekat Papua Nugini itu.
Oleh karena itu kita juga telah.
Melakukan upaya-upaya diplomasi.
Yang siap untuk membom.
Di pangkalan kita di Biak.
Oke, tambahan dari Anda, Pak Andi?
Ya, kalau melihat.
Dinamika yang ada.
Salah satu kesulitan kita karena
Politik luar negeri kita bebas aktif.
Maka kita pasti tidak bisa.
Melakukan aliansi dengan mana pun.
Ya, secara teoritik.
China yang sudah sekuat itu.
Masih bisa bertambah kuat kalau dia membangun aliansi.
Amerika Serikat.
Aliansinya sudah sangat-sangat kuat.
Di Asia Pasifik, Asia Timur.
Indonesia itu.
Sendirian, betul-betul harus mencari.
Beragam cara, termasuk yang tadi disampaikan oleh Pak Saifullah.
Mengandalkan bagaimana mengatur.
Supaya negara-negara.
Sepakat untuk menggelar.
Postur pertahanan yang tidak.
Provokatif atau mencari.
Kerjasama-kerjasama di luar.
Sektor militer yang bisa.
Mendinginkan ketegangan kawasan.
Ya, beragam cara yang harus kita lakukan.
Karena kita tidak punya.
Untuk melakukan aliansi pertahanan.
Dengan negara lain. Oke, baik.
Menarik, kita break dulu Pak Andri dan juga.
Di segmen berikutnya, usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
Dialog tadi sudah banyak yang kita bahas meskipun.
Kemudian tidak akan pernah cukup.
Pak Saifullah dan juga Pak Andi, kalau kita
Membahas apa tantangan dan juga.
Peran TNI yang begitu.
Besar dalam durasi dialog.
Tapi paling tidak kita dapat poin-poin utamanya.
Kita tahu bahwa.
Dengan kiprah TNI yang besar.
Kemudian juga modal kepercayaan masyarakat.
Yang juga tinggi ini juga harus direspon.
Bagi TNI untuk.
Terus meningkatkan profesionalitasnya.
Begitu ya. Selain
Soal pertahanan tadi sudah kita.
Bahas. Apalagi Pak Saifullah yang menurut
Anda ke depan ini harus menjadi fokus.
Pembenahan dan juga catatan bagi.
TNI agar semakin kuat dan.
Juga semakin profesional.
Agar TNI tidak.
Tergoda oleh rayuan.
Yang seperti di zaman.
Orde Baru itu ada.
Dwi fungsi ABRI. Artinya.
Satu sisi dia tahanan.
Satu sisi dia juga politik.
Nah, oleh karena itu.
TNI itu merupakan salah satu.
Kita semua ini.
Anggaran yang besar pada.
Kementerian Pertahanan dan.
Masa akan datang.
Bahwa perang konvensional.
Bisa terjadi.
Juga bisa tidak terjadi.
Jadi negara ini banyak.
Kurang kompensasi.
Akan terjadi, kemudian ada yang dan ada.
Yang beberapa tidak akan pernah terjadi.
Namun demikian kita tetap harus.
Baik luar maupun dari dalam.
Nah, tantangan-tantangan itulah yang menurut kami.
Perlu diperhatikan oleh TNI.
Di masa usianya yang sudah.
Sepuh ya, 76 tahun.
Oleh karena itu.
Yang disebutkan Pak Bambang.
Tadi, Bapak Andi tadi.
Sampai dengan tahun dua.
Dalam setiap tahunnya.
Baik, baik Pak Saifullah.
Dan tidak lengkap kalau kita tidak bicara TNI ke depan.
Yang juga masih ditunggu-tunggu surprise-nya.
Oleh Presiden di Komisi 1.
Ya, sampai saat ini.
Kami belum menerima.
Surat Presiden tentang.
Bahwa Presiden tentu.
Akan memilih waktu yang tepat.
Akan disampaikan pada awal.
November yang akan datang.
Pak Hadi Cahyanto.
Akan pensiun pada saat.

DPR bahwa kami belum menerima surat itu.
Dan saya yakin.
Presiden pasti akan menyampaikannya.
Dalam waktu yang tepat.
Oke, baik. Kita juga masih menunggu itu.
Saya ke Pak Andi Wijayanto.
Di tengah tingginya.
Harapan yang disematkan oleh
Masyarakat ke TNI.
Kiprah yang juga besar.
Apalagi juga di tengah pandemi ini juga peran TNI.
Juga begitu besar. Sekali lagi.
Dari Anda di luar soal pertahanan.
Apalagi yang harus menjadi fokus dan.
Agar TNI semakin kuat.
Dan juga profesional ke depan yang sudah kita bahas.
Karena tentu ada harapan.
Tapi juga ada tantangan di depan.
Untuk saya tantangan utamanya.
Tata kelola ekonomi pertahanan ya.
Seperti yang tadi dilakukan.
Disampaikan oleh Pak Saifullah.
Itu banyak hal-hal eksternal di luar tubuh TNI.
Yang mempengaruhi pembangunan.
Kekuatan pertahanan Indonesia ke depan.
Tata kelola ekonomi pertahanan.
Kunci bagi kita.
Untuk benar-benar bisa.
Wujudkan transformasi pertahanan.
Yang diamanatkan Presiden Jokowi.
Ada banyak sekali catatan yang sangat menarik dari Anda berdua.
Terima kasih banyak Pak Saifullah Tamliha.
anggota komisi satu dpr ri sudah berbicara
RI sudah bergabung Pak Andi Wijayanto.
Terima kasih analis politik keamanan Lab.
Penasihat senior KSP.
Terima kasih sudah bergabung dalam diskusi.
Pada malam hari ini. Selamat malam.